Saya ada kupon.
Nggak bisa atuh, Kang.
Sama sudah ada kupon.
Kan kita nggak boleh pegang lebih dari satu kupon.
Bener tuh, Kang.
Gak boleh, kalau Akang mau titip ke temen saya aja.
Yang belum dapat kupon, Kang.
Ya udah, tapi nanti kalau udah diambil sembakonya,
Pupnya gimana, Ce?
Alhamdulillah normal, Bu Dokter.
Minum susunya juga banyak.
Satu botol selalu habis.
Gak pernah sisa.
Terus kalau misalnya malam suka rewel nggak, Cek?
Enggak, Bu Dokter.
Saya juga seneng.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Nanti kalau misalnya ada apa-apa,
Langsung aja telepon.
Atau langsung aja datang ke klinik.
Ini tuker kupon sembako.
Sembakonya aja bukan buat kita, Kang.
Iya, Kang Dadang.
Kan ini kupon juga dari kalian.
Saya udah bantuin.
Sekarang gantian atuh kalian bantuin saya.
Kalau Kang Dadang mau kita bantuin.
Satu kuponnya 5.000.
Nah, kalau begitu saya mau, Kang.
Saya juga mau, Kang Dadang.
Kalau begitu, saya yang nggak mau.
Nanti kalau kamu libur, sempetin bersihin kamar.
Jadi debunya teh nggak numpuk kayak gini.
Kalau kamar kamu teh bersih.
Kan kamu teh belajar sama tidurnya jadi nyaman.
Kapan kita belanja baju Lebaran?
Lebaran teh tinggal hitungan hari.
Denny belum beli apa-apa.
Kenapa nggak sekarang aja?
Temen-temen Denny teh udah pada beli baju Lebaran.
Sabar ya, nanti Bapak bilang dulu sama Ibu.
Kalau belum punya uang, nggak usah bolak-balik browser HP terus.
Ntar yang ada stres kayak Tatang.
Makanya tambahin uang Ice, Bi.
Enak aja, kamu teh udah dapet gaji, udah dapet THR, masih aja kurang.
Tapi kan gak cukup, Bi.
Ya udah sabar, tunggu cukup.
Kamu teh kapan mau beli baju Lebaran?
Bibi sama Mamang besok mau belanja kulkas.
Kamu kalau mau belanja hari ini aja.
Oh, terserah Bibi aja kapan.
Sekarang juga boleh.
Orang yang mau beli kamu, terserah sama Bibi.
Loh, kata Wairah, Ica dibeliin baju sama Bibi.
Jadi terserah Bibi aja kapan mau beliin Ice.
Eh, itu Denny belum punya baju buat Lebaran, kapan mau dibeliin?
Mang, sekalian beli baju Ica ya, Mang.
Gak ada. Kamu teh beli sendiri.
Heran dari tadi dikasih tahu.
Banget sih.
Ya, silakan, Bu.
Ya, mari Bu.
Kamu kembali lagi ke sini ya.
Siap, Pak Ustadz RW. Assalamualaikum.
Ya, ada si Kemet lagi.
Ribet nih urusan.
Bagaimana kabarnya Pak Ustadz RW?
Bagaimana kabar belajarnya?
Alhamdulillah semua berjalan dengan lancar, Pak Ustadz RW.
Melihat kualitas sembakonya bagus.
Begitulah yang selalu saya lakukan di Cibarengkok.
Yang namanya bazar sembako murah.
Itu sembakonya harus berkualitas bagus dan harganya murah.
Kalau sembakonya berkualitas buruk, harganya murah.
Itu mah bukan bazar.
Saya juga kan banyak belajar dari Pak Ustadz RW.
Saya memang tempatnya belajar semua orang.
Saya ada kupon.
Titip ambilin sembako tuh.
Nggak bisa atuh Kang, saya mah sudah ada kupon.
Kan kita nggak boleh pegang lebih dari satu kupon.
Bener tuh, Kang, gak boleh.
Kalau Akang mau.
Titip ke temen saya aja yang belum dapat kupon, Kang.
Ya udah, tapi nanti kalau udah diambil sembakonya.
Kasih ke saya ya.
Pasti atuh, Kang.
Nih, yang ngasih Akang aja ke teman-temannya ya.
Tapi nanti kalau sembakonya udah dapet.
Jangan lupa anterin ke sini ya.
Ya udah, oh sama ini.
Uang tebusnya ya.
Akang mau ke Cibatu.
Akang pergi dulu.
Ya, ada apa?
Bareng, Kang. Kebetulan cuy juga mau ke Cidahu.
Aduh, si Akang.
Disuruh beli gula ke warung.
Udah hampir 2 jam gak balik-balik.
Mana sih, Neng?
Nggak marah-marah ya?
Ini kalau kayak gini nih bikin marah.